Sementara itu, selain menjelaskan terkait transaksi senilai 300 triliun,
Menteri Keuangan juga menjelaskan terkait viralnya mobil Alphard Kemenkeu.
Dan mobil dinas Bea Cukai yang masuk ke dalam apron Bandara Soekarno-Hatta.
Sri Mulyani mengaku bahwa mobil itu adalah kendaraan yang mengangkut dirinya.
Menurut Sri Mulyani, hal itu sudah sesuai aturan protokoler bandara.
Yang berlaku bagi seorang menteri keuangan.
Terlebih saat itu ia sekaligus menjalankan tugas untuk memeriksa.
Kesiapan pegawai kantor Bea Cukai Bandara dalam menjalankan tugas sehari-hari.
Yang selama ini diberikan kepada saya. Dan kalau saya di Cengkareng itu biasanya memang sengaja ke kantor Bea Cukai untuk sekaligus menanyakan anak buah hari ini bagaimana. Mereka juga bisa menyampaikan apakah mereka baru menangkap barang tegahan dan yang lain-lain.
Sebagai pimpinan saya biasanya dan ada kantor saya ada di sana.
Untuk bisa berkomunikasi, berdiskusi dengan mereka.
Sehingga kalau masuk bandara tetap mengikuti protokol bandara.
Itu ya. Kalau bedanya mungkin yang lain tidak melakukan itu karena ada tempat sendiri.
Kalau saya karena Bea Cukai adalah di bawah Kementerian Keuangan.
Jadi saya melakukan sekaligus merupakan.
Kesempatan buat saya untuk berdiskusi, ngecek, ngobrol sama kepala kantor wilayahnya.
Mendengar apa-apa yang dilakukan.